Mancanegara, korban tewas akibat gempa di Ekuador mencapai 400 orang.
Iya, dan petugas terus berusaha mengevakuasi korban yang masih tertimbun di bawah reruntuhan bangunan.
Mari kita saksikan.
Saat menyusuri reruntuhan sebuah bangunan,
Tim penyelamat berhasil mengevakuasi seekor anjing kecil yang terperangkap.
2 hari setelah gempa berkekuatan 7,8 skala Richter yang mengguncang pesisir Ekuador.
Jumlah korban tewas yang ditemukan sedikitnya mencapai 413 orang.
Pemerintah Ekuador mengerahkan ribuan polisi dan petugas pemadam kebakaran.
Penyelamat dari Amerika Latin.
Serta 83 spesialis dari Swiss dan Spanyol.
Lebih dari 300 kali gempa susulan terjadi.
Gempa Sabtu kemarin adalah bencana yang paling merusak Ekuador sejak tahun 1900.